Kita ngomong di sini aja ya.
Gue pikir kita gak akan pernah ketemu lagi.
Tapi kenapa lo WA gue? Minta gue datang ke sini.
Lo bahkan nekat bilang lo gak akan pergi dari taman sebelum gue datang.
Ran, mendingan lu gak usah ragu, Ran.
Buat nge-up hasil bukti rekaman kalau si Mel itu pura-pura buta.
Sekali-sekali tuh anak tuh kasih pelajaran.
Biar kapok. Jadi gak bisa macam-macam lagi.
Gue setuju, Ran. Lagian kan lu belum kasih tau ke Putri soal semua ini kan?
Belum, Gi. Gue udah WA Putri sih semalam.
Gue ngajak dia ketemuan di sini. Gue mau kasih tau semuanya ke dia.
Semoga aja Putri masih mau ketemu sama gue.
Gue pikir lu udah kasih tau Putri semalam.
Kalau kamu mau menghukum Mel, tolong jangan sebarin video itu, Pangeran.
Saya gak mau Mel itu dihujat, dihancurkan oleh teman-temannya.
Kalau kamu mau hukum, hukum saya, Pangeran.
Tapi tolong, jangan hancurkan Mel dengan kamu sebarkan video itu.
Tapi jujur sih, Tak, Gi.
Gue masih kepikiran sama omongan Om Raymond semalam.
Ran, tapi lu juga jangan lupa apa yang udah dilakuin Om Raymond sama bokap lu.
Sama Putri juga.
Karena gue tau, Ran, kalau Om Raymond itu jauh memperlakukan Putri.
Dan kita semua itu jauh lebih buruk, Ran.
Ya nggak harus ngambil keputusan buru-buru, tapi lu pikir-pikir aja dulu.
Apa ini keputusan yang tepat buat gue nemuin pangeran setelah apa yang terjadi kemarin?
Sini.
Ayo.
Padahal semua bukti kalau si Mel pura-pura buta itu udah kita pegang.
Tapi kita nggak bisa gerak, Gi.
Kita harus tetap hargain keputusannya pangeran.
Lo tau sendiri kan, di dalam video itu tuh ada Om Raymond.
Kita nggak boleh gegabah dalam bertindak.
Ya kalau kita mau ngebongkar semuanya.
Kita jangan sampai ngelibatin Om Raymond, itu aja sih.
Gue tahu apa yang harus kita lakuin.
Udah Mel, tenang aja, chill.
Kalau misalnya pangeran gak balik ke sini.
Tak.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
Ini siapa ya?
Udah, lo gak usah pura-pura gak tau.
Gua sama Gia udah tahu semuanya.
Eh, lu gak usah banyak sandiwara deh, Mel.
Gue tuh ngelakuin ini demi my prince.
Gue tuh gak mau My Prince ngebatalin pertunangan kita.
Pangeran ngebatalin tunangannya.
Oh my God, iya Ta, gue gak mau semua ini terjadi.
Sumpah gak mau.
Gue sedih banget tau.
Ya, lu juga harus tau lah pangeran kayak gimana.
Walaupun kita juga tahu apa yang lo lakuin itu salah.
Mau kan bantuin gue buat ngeyakinin pangeran?
Boleh, tapi gue harus ngobrol langsung sama lo gimana? Kita ketemuan.
Ya udah, gue mau ketemuan sama lo. Nanti lo share aja ya lokasinya.
Oke, yaudah kalau gitu kita ketemuan.
Gimana kalau misalnya lokasi ketemuannya gue aja yang ngatur ya?
Pokoknya masalah ini harus kita selesaiin bareng-bareng.
Jadi kita enak nih ngomonginnya dan lu juga bisa atur tuh pertunangan lu biar sampai gak gagal.
Oke, kalau gitu gue jalan sekarang ya.
Tapi kalau bisa secepatnya, Mel. Karena secepatnya itu pertunangan lo harus bisa diselamatkan.
Makasih ya, Ta. Thank you so much. Gue bakal berterima kasih banget sama lo.
Sepatu, sepatu, sepatu.
Segampang itu kan?
Tapi Ji, gara-gara pangeran gak mau nyebarin hasil video rekamannya si Mel yang pura-pura buta.
Kita harus kerja dua kali nih buat ngerekam ulang lagi.
Gak apa-apa, Tak. Yang penting hasilnya maksimal.
Pokoknya semua kecurangan Mel selama ini harus kebongkar, Tak.
Setuju. Kita harus cepat-cepat beraksi nih.
Put, kita ngomong di sini aja ya.
Gue pikir kita gak akan pernah ketemu lagi.
Tapi kenapa lo WA gue? Minta gue datang ke sini.
Lo bahkan nekat bilang lo gak akan pergi dari taman sebelum gue datang.
Tapi gue harus ketemu sama lo.
Ini soalnya berhubungan sama hubungan kita.
Tapi kan kita gak pernah punya hubungan apa-apa.
Put, lo gak usah bohongin perasaan lo.
Meskipun kita gak punya hubungan apa-apa.
Lo gak boleh ngomong kayak gitu di saat lo udah jadi tunangan orang lain.
Perasaan cinta yang pernah kita rasain.
Kali ini gue akan berjuang buat cinta kita.
Percaya sama.
Gue.
ada yang perlu lo liat

Harusnya gue gak pernah datang ke sini.
Lo boleh lihat sendiri.
Aku bakal terus tetep pura-pura buta lah.
Sampai pangeran nikahin aku.
Jadi selama ini.
Mel pura-pura buta.
Sekarang lo yakin kan?
Bahkan semesta aja gak akan memisahkan kita.
Semua udah jelas, Put.
Ayo kita perjuangin cinta kita.
Mau apa pun masalah yang kita lewatin.
Seberat apa pun rintangan itu.
Bukan cuma masalah ini.
Yang membuat kita gak bisa bersama pangeran.
Tapi soal ibu dan Om Raymond.
Semuanya demi ibu.
ketika kita berdua
kita akan berdua
Dunia.
semuanya demi ibu